Pasien positif terinfeksi virus corona atau COVID-19 kembali bertambah.
Hingga Sabtu 21 Maret total 450 orang dinyatakan positif COVID-19.
Dengan 38 kasus meninggal dunia dan 20 orang dinyatakan sembuh.
Hal ini disampaikan juru bicara penanganan COVID-19 Ahmad Yuryanto saat konferensi pers.
Di kantor Badan Nasional Penanggulangan Bencana BNPB beberapa saat yang lalu.
Update harian kasus konfirmasi positif COVID-19.
Dari tanggal 21 Maret pada saat ini sampai dengan hari ini.
Ada penambahan kasus baru sebanyak 81 orang, sehingga total kasus adalah 450 orang.
Kemudian ada penambahan.
Jumlah kasus yang sudah dua kali dinyatakan pemeriksaannya negatif.
Klinisnya sudah membaik dan sudah dinyatakan sembuh sebanyak 4 orang.
Sehingga total yang sudah bisa sembuh dan boleh pulang adalah 20 orang.
Kemudian ada penambahan kasus kematian sebanyak 6 orang, sehingga totalnya adalah 38 orang.